Kemenangan Indonesia atas sengketa dagang Uni Eropa di Organisasi Perdagangan Dunia WTO semakin memberikan angin segar bagi produsen biodiesel dari sawit Indonesia.
Dengan menangnya Indonesia terhadap Uni Eropa melalui WTO, ini menjadi acuan bagi semua otoritas penyelidikan negara lain untuk mengevaluasi kebijakan impor negara lain dengan Indonesia.
Produsen biodiesel dalam negeri pun harus berbenah untuk meningkatkan kualitas produk dan mampu memperbesar pasar ekspornya.
Sejak Uni Eropa menerapkan biaya masuk anti dumpingnya pada 2013, tren ekspor produk biodiesel Indonesia turun cukup besar.
Badan Pusat Statistik mencatat ekspor biodiesel Indonesia anjlok dari 649 juta dolar Amerika pada 2013 menjadi hanya 68 juta dolar Amerika pada 2015.
Cabut, maka produk biodiesel kita akan lebih kompetitif lagi.
Kan gitu. Kalau kemarin itu ya harga menjadi tinggi dan sekarang akan lebih kompetitif lagi gitu.
Dan itu kan dari yang sebelumnya kita sempat ekspor ke sana sekitar 650 jutaan, di 2016 kalau nggak salah tinggal 150 jutaan.
Ya minimal balik lagi lah.